Trotoar nyaman untuk pejalan kaki di Jakarta masih jadi impian.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bahkan terkesan melonggarkan aturan terkait trotoar.
Salah satunya di kawasan Surga Makan Siang di kawasan Melawai, Jakarta Selatan.
Jam makan siang, trotoar sepanjang Jalan Aditya Warman hingga Sunan Ampel Melawai, Jakarta Selatan.
Berubah jadi surga makan karyawan perkantoran.
Tak hanya menjajakan makanan, puluhan pedagang kaki lima dan beraneka dagangannya.
Memang menguasai sepanjang trotoar jalan.
Meski sudah berlangsung lama, polemik ini mencuat pekan lalu.
Setelah pedagang memasang spanduk OKOC di lapak mereka.
Belakangan, spanduk dicabut karena tidak resmi dari Pemprov DKI.
Meski menyalahi aturan, menyita trotoar yang merupakan hak pejalan kaki.
Pedagang tetap berdalih mendapat izin dari pemimpin Jakarta.
Baru Pak Sandi lah yang turun ke jalan ke sini, yang mengasih izin, yang membolehkan.
Tidak dipakai untuk pejalan kaki. Trotoar mati lah istilah.
Wakil Gubernur Jakarta Sandiaga Uno sendiri mengaku belum mengambil tindakan tegas.
Karena kehadiran PKL didukung warga.
Mereka hadir di situ karena dibutuhkan oleh masyarakat sekitar.
Termasuk gedung-gedung tersebut, gedung PLN.
Yang karyawannya kemarin secara volunteer datang ke saya.
Bilang bahwa kami butuh untuk makan pagi di sini, untuk makan siang.
Jadi masyarakat sekitar mendukung.
Nah, pemerintah harus mencari.
Balancing bagaimana bisa mengelola teman-teman ini.
Keberadaan PKL penyita trotoar ditentang keras Ketua Koalisi Pejalan Kaki Alfred Sinaga.
Menurut Alfred, tidak boleh ada diskresi di atas peraturan perundang-undangan.
Undang-Undang Lalu Lintas nomor 22 tahun 2009 menyatakan bahwa
Trotoar itu adalah ruangnya para pejalan kaki.
Jadi apa pun dalihnya bahwa pedagang kaki lima diperbolehkan di
Atas trotoar itu adalah salah.
Alfred menyarankan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menyediakan lokasi khusus bagi pedagang kaki lima.
Tanpa harus menomorduakan aturan dan keselamatan pejalan kaki.